Jeje nggak mau disunat, nggak mau, nggak mau.
Udah, Jen, lu kagak apa-apa.
Kalau kagak lu gue jantur, lu tau lu dijantur.
Hah? Lu gua gantung kaki lu di atas.
Emang si Jejen mau diapain sih Pak Demek?
Eh, Pak Demek, Pak Demang.
Kayak gini belum.
aku buru alot dah
pst jangan jangan jangan
ya allah aku pusing
atau mau an
Eh.
Hahaha.

gak pasti lu
itu itu itu
Cepat, cepat ya.

Jadi alat itu gimana ya? Bagaimana kalau sunatnya diukir ya? Kayak Monas dong. Assalamualaikum.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sebelumnya saya mengucapkan terima kasih kepada rakyat saya.
Maksud saya kepada warga Gang Dangdut.
Telah datang ke rumah saya.
Karena kalian semua tahu bahwa saya ini kelebihan uang.
Dan tidak tahu mau dikemanain uangnya.
Makanya saya mengadakan sunatan massal.
Sekaligus menyunatkan anak saya yaitu
Setelah acara kita akan ada.
Takut. Nggak mau. Jeje nggak mau disunat.
Daripada kita capek nyari si Jejen, mendingan kita mesen bakso dulu.
Pak. Sebetulnya lu demen sama gua kagak sih, lah?
Ya Allah, Pak, nanyanya entu mulu.
Ella tuh sayang banget sama bapak. Cinta, cinta.
Emang itulah yang gua harapkan dari kata-kata lu. Tuh.
Pak Gino bagaimana sih? Pak Gino tuh ngeliat Ella matanya telanjang apa dibungkus?
Ya jelas cakepan Ella lah, Pak. Ella kan masih muda, ya Allah, masih kenceng.
Dipakai ke sono sini masih enak.
Tapi kalau Bu Emak, ya udah tua, reot, aduh gimana ya Pak, bahaya buat dipakai.
Itu dia, itu dia.
Bini gua tuh ibarat mesin, ya, udah turun mesin.
Mobilnya udah tua.
Berarti tinggal dikuburin ya, Pak?
Lu lah, ibarat gua naik mobil tuh naik mobil oplet.
Waduh, enak banget dong.
Kalau gua sama bini gua nih ibarat naik kurung batang.
Ngomong-ngomong tuh, makanya gue pengen banget lah kawin lagi.
Kok Pak Gino gitu sih?
Gue udah enak sama bini gue.
Ya Allah, Pak, masuk angin kali, Pak, kalau ngeliat dia, Pak.
Bini gua tuh kalau lagi mangap, itu gak lu malampir.
Begitu tuh, mukanya serem.
Untung kagak ada jadi ini ya, Pak. Maksudnya nggak jadi anak, nggak ada anak orang.
Kalau ada anak orang, anak orang kesambet mulu kali yang liat dia.
Kesian banget tuh orang.
Lu lah kalau ibarat mah buah, lu tuh buah manggis.
Kalau bini gua, buah bernuk.
Kok bisa mesra?
Lagi lu kesurupan apa sih?

Ah!
Ah.
Hap, hap, air, air, air.
Air mana air?
Air.
Enak aja lu ya, he?
Asal lu tahu aja, gue ini bininya.
Untungnya gua bukan anak orang.
Kalau gua anak orok gua kesambet mulu kali ya.
Babe ini ada.
Itu kan punya gua.
Udah tua bangka, disunat aja pakai kabur.
Masih takut aja.
Eh dah, bawa apaan lu kentut ya?
Barangan aja lo.
Mulut lu deket hidung.
Tapi baunya di mari nih.
Ini di sini.
Kayaknya di sini nih.
Sini lu ya.
Tibang disunat doang lo lari.
Enggak.
Gigi nggak mau disunat nah.
Jangan kasih coklat ya.
Bikin tangkap ya.
Lo menjenguk kita berdua ya?
Eh, nggak level, nggak level ya.
Gue takut diperiksa sama KPK.
Aduh, bener deh, Suar.
jajarin gak bilang siapa siapa
Boleh nih ya.
Tadi udah gua kasih lo.
Eh, lu kan paling banyak.
Tadi kan gue yang dikasih.
Kok mules ya?
Ya. Waduh.
Hancur dah. Waduh.
Obat mulus.
Mules. Aduh, aduh, aduh.
Ambles dah, ambles dah.
Waduh.
Waduh.
Gak bisa.
Sampai gua duluan. Waduh.

Mbak.
Ya ilah lu.
Lo sono aja, lo sono aja.
Banget dah.
Di sini kagak ada pintunya.
atau ini dia
Mana? Celana gua malu ya? Lu.
Lu yang ngambil ya?
Ya, lu yang keluar duluan.
Lu tuh, balikin sendal gue, balikin sendal gue.
Kagak salah nih. Ini pasti si Jejen.
Gue, Jan. Buruan.